Penetapan bakal calon presiden jelang Pilpres 2024 diiringi dengan bongkar pasang koalisi.
Seperti apa dinamika yang berlangsung?
Kami akan mengajak Anda menyegarkan ingatan kita kembali soal pergerakan konstelasi koalisi.
Dan dalam koalisi Pilpres 2024 paling tidak muncul tiga nama potensial calon presiden.
Pertama adalah Ganjar Pranowo, kemudian Prabowo Subianto, dan juga Anies Baswedan.
Nah, ketiga nama potensial ini mengincar dukungan ke-9 partai politik yang ada di parlemen.
Yakni PD Perjuangan, Gerindra, Golkar, PKB, Nasdem, PKS, Demokrat, PAN, dan yang terakhir adalah P3.
Prabowo Subianto dideklarasikan sebagai capres oleh Partai Gerindra pada Agustus 2020.
Ini yang pertama kali, yang kemudian disusul oleh Partai Kebangkitan Bangsa.
Yang memilih bersama.
kemudian anies baswedan bersanding dengan gerindra dan akhirnya membentuk satu koalisi
Bernama Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Dan baru setelahnya kemudian Anies Baswedan.
Ini dideklarasikan sebagai capres oleh Partai Nasdem pada Oktober 2022.
Dan kemudian dua partai menyusul yakni Demokrat dan juga PKS.
Akhirnya bergabung dan membentuk Koalisi Perubahan pada awal 2000.
Nah, yang ketiga adalah Ganjar Pranowo.
Ini kemudian dideklarasikan sebagai capres.
PDIP pada sekitar April 2000.
Yang kemudian langsung diikuti oleh P3.
Yang kemudian bersama dengan PDIP mendukung nama Ganjar Pranowo sebagai capres poros ketiga di pertengahan 2023.
Tapi tidak hanya sampai di situ saja.
Karena masih ada dua partai yaitu Golkar dan juga PAN.
Yang ternyata belum melabuhkan dan akhirnya melabuhkan konstelasinya atau kemudian pilihannya.
Ke Prabowo Subianto dan bergabung ke Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya bersama dengan Gerindra.
Dan juga PKB. Dan akhirnya membentuk nama.
Baru, yakni Koalisi Indonesia Maju.
dan juga pkb
dan akhirnya membentuk nama baru yakni koalisi indonesia maju
Nah, di sinilah dimulai.
Ketika Koalisi Indonesia Maju sudah terbentuk.
Ternyata PKB kecewa karena merasa tidak dilibatkan.
Sehingga kekecewaan ini membuat PKB beralih bersama dengan Nasdem.
Dan mendeklarasikan pasangan Capres dan juga Cawapres Anies Mohaimin atau Amin pada September 2000.
Sebaliknya, ternyata duet Anies dan Muhaimin membuat Demokrat kecewa.
dan langsung dikaburkan ke pdip
Dan langsung berpindah memutuskan meninggalkan koalisi perubahan.
Dan merapat dengan Koalisi Indonesia Maju untuk mendukung nama Capres Prabowo Subianto.
Dan yang terbaru, koalisi pendukung Ganjar akhirnya memutuskan siapa cawapresnya.
Dan menggandeng nama Mahfud MD sebagai pasangan capres dan juga cawapres.
Dengan komposisi partai yang sama.
Paling tidak ada PD Perjuangan dan juga P3 sebagai partai parlemen di belakang Ganjar dan juga Mahfud.
Ini kemudian konstelasi yang kita tunggu ke depannya.
Apakah masih akan sama atau akan berubah dan siapa yang akan menjadi pendamping dari Prabowo Subianto?